Saya semua tuh lihat aja di belakang, di dapur.
Terus Tati ngapain dong ke sini?
Nganterin kue ke warung.
Terus bikin lagi yang baru buat warung warung yang lain.
Eh, ya udah sono ke belakang ambil kuenya.
Minjem duit dong. Rong.
Lagi pada ngapain, John? Pur?
Lagi nyari ide.
Ide buat apa?
Gue kan mau ngajak jalan Ineke, Tis.
Tapi gue bingung mau gue ajak jalan ke mana.
Lu ada ide nggak?
Ngapain lu senyum-senyum?
Lu mau bocorin rencana gue ke Amin ya?
Enggak atuh Pur, siapa yang mau ngebocorin?
Bang, bubur kacang hijau separuh boleh kan?
Boleh dah, penglaris.
Ya udah, separuh dua bungkus ya, Bang.
Separuh dua bungkus.
Berarti satu dong.
Iya, tapi kan lebih banyak isinya.
Bujuk nih bocah, pinter-pinter banget ya.
Ngapain lu berdua?
Ini cuy, lagi cari tempat nongkrong buat anak muda sekarang.
Lo mah nanya doang, Pur. Kagak ada action.
Wow, kalau gue sekarang berani.
Emak belum mulai bikin kuenya.
udah kalau enggak
Dari subuh udah selesai semua.
Tuh lihat aja di belakang, di dapur.
Terus Tati ngapain dong ke sini?
Nganterin kue ke warung.
Terus bikin lagi yang baru.
Buat warung-warung yang lain.
Minjem duit dong buat modal jalan sama Ineke. Nah, dulu pangkalan.
Jangan deket-deket atuh Pur ah.
Gue kalau nggak ada perlu.
Gue juga ogah deket sama lu.
Emang ada perlu apa?
Ngapain lo teriak?
Kalau 300 ribu.
Mah saya nggak punya, Pur.
Lihat tukang ojek cupu.
Mau kencan minjem duit.
Udah sono jalan.
Makanya mak sampai capek nih.
Kagak ah.
Pijitan tadi nggak enak ya?
Bukan kagak enak.
Kata Bang Ojak enak.
Ah, laki lu mah.
Apa juga enak.
Mbak Surti bisa mijit gak?
Siapa yang mau dipijit?
Tuh, Mak, Mbak Surti bisa mijit.
Mak kagak mau dipijit.
Udah sono anterin nih kue ke warung nih.
Lu sekarang belanja ke warung ya.
Bukannya kemarin udah belanja ya, Mak?
Emang kalau kemarin belanja.
Sekarang kagak boleh belanja lagi.
Ya boleh aja, Mak.
Itu cuma kekurangan belanjaan.
Karena sebagian emak udah pake.
Buat bikin kue tadi subuh.
Oh, tadi pagi mah udah bikin kue.
Surti ngapain dong, Mak, ke sini?
Ya buat bikin kue lagi.
Buat ntar siang.
Udah sono jalan.